Keinformasi berikutnya, pemandangan unik terjadi di Gunung Semeru yang terlihat seperti bertopi awan.
Ini menarik perhatian warga setempat, namun petugas mengimbau masyarakat tidak melakukan aktivitas di radius 1 km.
Karena status Gunung Semeru masih pada level waspada.
Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur pada Sabtu pagi terlihat berbeda dari hari biasanya.
Gunung tertinggi di Pulau Jawa tersebut terlihat bertopi awan.
Fenomena awan yang melingkari Gunung Semeru tersebut merupakan awan lentikular yang membentuk seperti topi atau caping.
Hal tersebut terjadi karena awan yang bergerak menabrak dinding penghalang besar seperti gunung atau bukit sehingga membentuk sebuah pusaran awan.
Tadi pagi kita mendapat informasi dari pos pantau yang ada di Gunung Sawur, pos pantau Gunung Semeru.
Beserta laporan bahwa di puncak Semeru ada semacam.
Yang disebut awan lentikuler.
Kalau menurut BMKG itu disebabkan karena pergerakan awan yang menabrak penghalang besar seperti gunung, bukit.
Sehingga terjadi pusaran awan yang disebut awan lentikuler.
Untuk status Gunung Semeru sendiri.
Untuk status Gunung Semeru sampai saat ini masih waspada level 2.
Fenomena alam tersebut menjadi
Perhatian warga yang berada di lereng Gunung Semeru. Karo saiki ya.
Tidak sedikit warga keluar rumah untuk menyaksikan secara langsung.
Enggak sering, cuma baru sekarang ini.
Jadi langka seperti itu, Pak, ya?
Langka, mulai zaman dulu nggak pernah saya, yang pengetahuan saya nggak pernah lihat kayak itu.
Dari data pos pengamatan Gunung Api Gunung Semeru, status Gunung Semeru hingga kini masih pada status waspada level 2.
Petugas merekomendasikan kepada masyarakat untuk tidak melakukan aktivitas.
Di radius 1 km dan wilayah sejauh 4 km di sektor selatan tenggara kawah aktif.
Yang merupakan bukaan kawah aktif Jonggring Seloko.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.